Adalah, waduh, apa ya? Kok lewat merelet gitu?
Jack, Dor, bangun, Dor. Jack. Bangun. Jack, Jack, itu loh. Jack, kalau masalah ini apa? Masalah ini kayaknya maling.
Alhamdulillah. Akhirnya selesai juga makannya.
Eh, Semprul. Duh, gimana sih kamu? Aku kan udah bilang, kain kafannya dibuang, kenapa
Taruh di situ. Lah, udah dibuang apa di belakang? Itu namanya bukannya dibuang, ditaruh di belakang kamu. Gimana?
Sih kamu? Aku udah bilang suruh buang, kamu nggak mau.
Buang. Ya udah bos, buang sendiri deh.
Dek, Dor. Bos, anginnya kenceng banget, Bos.

Emang lagi ada ujian nih?
Hujan, bukannya mau ujian. Lo bilang.
Sekalian mau jajan.
Yo, besok kita pulang yuk.
Ada yang karaokean nih.
hai udah orang
hai ada orang
Kita pulang aja yuk.
Woi, keluar dong.
Dor, emangnya kamu denger?
Oh iya, lali aku.
Ya wis kita mulih.
Ah, gua duluan deh ngabur ah.
Eh, Semprul, tungguin gue.
Jangan lari kamu.
Dor, punyamu nggak dibawa.
Bang, banyak.
Amat, duh, berat udah.
bos kita kemana
Bos.
Asep ke mana?
Pasti pulang duluan.
Jadi kayaknya berantakan banget.
Kita yang beresin.
Gak apa-apa, Raff.
Sekali-sekali kita bantuin.
Apaan tuh, Kak?
Buang, tuh kotor tau.
Ya Om, makasih ya.
Udah nolongin kita.
Nama Om siapa?
Nama Om Slamet.
Tadi kebetulan Om lagi lewat.
Terus Om lihat ada pohon yang jatuh.
Dan hampir menimpa kalian.
Pasti berat ya, Om.
Mau kita bantuin nggak?
Mau Om jual.
Gak apa-apa, Om bisa bawa sendiri.
Udah kalau begitu.
Om pergi dulu ya.
Padahal kan kita mau bantuin.
Dia kan emang gak mau dibantuin, Raff.
Mendingan kita pulang aja yuk.
Palingan besok dilanjutin lagi nih.
Yuk, kita pulang.
Tidur kok kamu.
Ini lagi apa-apaan sih?
Bobo kok pada rese semuanya.
Aduh.
Aduh, perih banget.
Kok lewat memperalat gitu?
Dor, bangun, Dor.
Kalau masalah ini apa?
Masalah ini kayaknya maling.
Dar, Dar, bangun, Dar.
Ini kalau maling.
Lah, ke mana ya?
Kak, aku putus.
itu apa kak
Kalian gak kenapa-napa?
Mbak, nyeremin banget nih.
Di jalan kali.
Ih, udah nabrak main kabur-kabur gitu aja.
Kenal sama orang itu?
Itu tuh Bang Jack.
Ternyata dia tuh udah balik ya ke kampung sini.
Jadi Bang Jack itu dulunya warga kampung sini.
Dia itu preman, tukang bikin onar, suka malak.
Terus ah pokoknya ngeselin lah.
Jadi dia diusir dari kampung sini.
Kenapa sekarang dia aya deui nya?
Berarti Bang Jack itu berbahaya dong.
Ingat, nggak boleh deket-deket sama Bang Jack.
Mami teh takut kalau kalian berurusan sama dia.

Yuk, sekarang kita pulang aja yuk.
Di mana maling?
Tadi kayak.
tidak ada yang lari
tidak ada yang lari
Ide.
Dok?
Kok malah
Cewek.
Wah, beruntung banget.
Mumpung sudah.
Sama si Der di pos.
Kok gelap banget ya?
Kok malam-malam ada di sini sih?
Kok nanyain kain karo aku sih ya?
Kan ada di pos.

Tuh sama si Dik sama si.
Hehe.
kok dia nanyain kain karuaku sih

Apaan sih?
kau kain karuaku
Lo.
kau kain karuaku